Sementara itu di tengah penerapan PPKM darurat,
Pemandangan yang terekam video ini justru membuat miris.
Petugas gabungan Satgas COVID-19 Kecamatan Kenjeran.
Diserang warga kawasan Bulak Banteng, Surabaya.
Saat patroli operasi jam malam.
Warga menghadang dan merusak mobil patroli Polsek Kenjeran.
Ketika menertibkan sebuah warung kopi.
Yang tengah beroperasi di atas pukul 8 malam.
Awalnya petugas mendapat perlawanan dari pemilik warung.
Kemudian warga lainnya membantu hingga akhirnya berujung kericuhan.
Karena jumlah massa semakin banyak dan kian beringas.
Petugas pun akhirnya memilih untuk mundur.
Polisi telah mengantongi sejumlah nama termasuk pemilik warung kopi.
Nantinya para pelaku aksi anarkistis akan dijerat pasal berlapis.
Tim Liputan CNN Indonesia.